Jika kita mengunjungi Pulau Kangean di Jawa Timur, jangan heran jika ibu-ibu penjual ikan atau hasil bumi lainnya di pinggir jalan memakai perhiasan emas yang begitu mencolok.
Perempuan-perempuan di Pulau Kangean yang masuk dalam administrasi Kabupaten Sumenep, Jawa Timur ini gemar mempercantik diri dengan menggunakan perhiasan emas, baik itu kalung, cincin, atau gelang.
Bagi warga Pulau Kangean, perhiasan emas memiliki fungsi tersendiri. Selain untuk mempercantik diri, perhiasan emas yang digunakan juga sebagai penunjuk status sosial serta alat investasi.

Kalau uang disimpan tidak naik.
Ya, kadang-kadang saya kalau menabung itu nabung emas.
Ya buat tabungan, buat anak saya masa depan nanti.
Ya, seperti tradisi di sini.
Ya kalau punya uang itu beli emas, buat-buat ditabung, yang lainnya itu buat perhiasan yang lainnya.
Perhiasan emas ini juga dijajakan di lapak-lapak kecil di pinggir jalan.
Berbaur dengan warung kelontong dan pedagang kaki lima.
Emas yang diperjualbelikan di Pulau Kangean adalah jenis emas dari Malaysia, Dubai, atau Mekah.
Perempuan Kangean lebih tertarik dengan jenis emas dari luar negeri ini karena dianggap memiliki kadar yang lebih tinggi dari emas lokal, yaitu 23 karat.
Emas ini dianggap lebih mengkilap dibandingkan emas lokal yang biasanya memiliki kadar 22 karat.
Ya, suka beli emas.
Untuk apa biasanya?
Untuk dipakai, terus kalau udah nggak punya duit kan bisa dijual lagi.
Prestasi ya, Bu, ya?
Ya, untuk investasi.
Kalau harga emas di sini berapa sih per gram?
Tergantung, kalau ada yang baru kan 900 lebih, kalau yang murah 850 kayak gitu.
Itu hitungannya lebih murah atau lebih mahal kalau dibandingkan sama daerah-daerah lain?
Lebih murah kayaknya.
Lebih murah di sini ya Bu ya?
Biasanya bentuk-bentuk perhiasannya apa aja sih yang paling disukai di sini?
Semua cincin, kalung, gelang, semua kalau ada duit.
Jenis emas dari luar negeri ini juga tak lepas dari banyaknya warga Kangean yang bekerja sebagai pekerja migran.
Pulau Kangean sendiri terletak 120 km di timur Madura dan 120 km di utara Bali.
Pulau yang juga disebut sebagai Pulau Cukir ini memiliki populasi sekitar 125 ribu warga.
Dengan mayoritas penduduk adalah suku Kangean. Satrio Adi, Robin Kitt, Sumenep,